Dengan informasi berita gempa di Maluku pagi tadi, berdasarkan informasi dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Gempa dirasakan sekitar pukul 6.46 waktu Indonesia Barat.
Gempa berkekuatan 6,8 magnitudo dengan kedalaman 10 km.
Pusat gempa berada di darat 40 km timur laut Kota Ambon.
Dan berdasarkan data dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana, satu bangunan Universitas Pattimura dilaporkan rusak ringan dan satu jembatan retak.
Kini kami masih berupaya menghimpun informasi lebih lanjut dari pihak yang berwenang.
kabit humaz poldamaluku
Dan saat ini kami terhubung dengan Kabid Humas Polda Maluku,
Pol Muhammad Rum Ohoirat.
Halo, selamat pagi Pak Rum. Bagaimana kondisi Kota Ambon pagi ini? Selamat, ya.
Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Kalau di Ambon saat ini sudah siang ya.
Jadi perlu saya jelaskan bahwa tadi jam 8 lewat 46 menit terjadi gempa ya.
Kalau berdasarkan dari BMKG itu merupakan gempa tektonik.
Ini cukup membuat resah masyarakat.
Di mana ketika jam-jam sibuknya masyarakat ke kantor terjadi gempa ini.
Masyarakat merasa panik dan berlarian ke arah yang ketinggian.
Namun saat ini kita sudah mengimbau kepada masyarakat.
Agar segera kembali karena gempa yang terjadi tadi sesuai dengan BMKG.
Itu tidak berpotensi tsunami.
Baik, Pak, apakah ada gempa susulan yang terasa?
Ya, beberapa kali terjadi gempa susulan yang cukup terasa oleh masyarakat.
Yang tadinya.
Kami sudah menghimbau untuk kembali.
Akhirnya mereka balik lagi ke ketinggian.
Dan akhirnya sekarang mereka sudah.
Kami menghimbau kembali kepada mereka untuk segera kembali ke tempat tinggalnya masing-masing.
Karena tidak ada atau potensi terjadi tsunami.
Baik, Pak, apakah kemudian ada petugas keamanan atau pejabat pemerintah yang mengamankan lokasi gempa?
Ya, ini sampai saat ini.
Dari Polri ya, Polri tergelar terutama di tempat-tempat yang menjadi konsentrasi massa.
Seperti di ketinggian ya, di tempat-tempat ketinggian sih.
Seperti di saat ini di Batu Merah, kemudian di Kebon Cengkeh dan Karangpanjang.
Ini aparat kita sementara terkonsentrasi di situ untuk menghimbau masyarakat.
Agar kembali lagi ke tempat tinggalnya atau di rumahnya masing-masing.
Memang terpantau jalanan.
Agak macet ya, jalanan agak macet karena masyarakat panik ya.
Baik, berarti situasi sudah kemudian menuju ke arah normal ya Pak.
Kemudian bagaimana dengan fasilitas listrik dan juga fasilitas umum?
Apakah ada pemadaman listrik saat terjadi gempa?
Fasilitas listrik saat ini sudah normal ya, walaupun pada saat menit-menit awal itu terjadi pemadaman.
Namun sekarang sudah normal kembali.
Untuk laporan kerusakan sementara pada saat ini kita sementara menghimpun laporan dari daerah maupun tempat-tempat yang berjauhan dengan kota.
Namun dari dalam kota sendiri terjadi beberapa gedung atau beberapa fasilitas umum yang retak.
Namun tidak sampai roboh, demikian.
Baik, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini ya Pak?
Belum kami terima informasi.
Sementara anggota kami di lapangan untuk memantau dan apa.
Mendapatkan informasi.
Baik, terima kasih Pak Muhammad Rum, Kabid Humas Polda Maluku atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Bersumber dari laman BMKG, gempa magnitudo 6,8 mengguncang Ambon, Maluku pada pukul 6.46 pagi tadi.
Gempa yang dirasakan cukup kuat ini pun sempat menimbulkan kepanikan.
hantu rumah rumah

hantu rumah rumah
Maksud saya beginilah kondisi rumah salah satu warga yang terletak di Karangpanjang, Ambon pada Rabu pagi.
Gempa berdurasi kurang lebih 7 detik ini dirasa cukup kuat sehingga membuat beberapa bangunan rumah mengalami kerusakan berupa retakan kecil hingga sedang.
bilang turun turun turun
Turung, turung. Hah?
belum ada orang
Dan kami terhubung dengan Kepala Basarnas Kota Ambon, Bapak Muslimin.
Halo, selamat siang di Ambon ya Pak.
Apakah sudah ada data terkait korban akibat gempa?
Oke, terima kasih.
Informasi terkait dampak daripada gempa.
Sesuai dengan koordinasi dan pengecekan dari anggota kami.
Bahwa ada beberapa bangunan termasuk ya gedung universitas.
Dan rumah masyarakat sedikit mengalami kerusakan.
Dan informasi juga kami terima bahwa jembatan JMP juga mengalami keretakan.
Dan satu lagi informasi terkait dampak bahwa terjadi longsor.
Di daerah Nania Poka, satu orang korban.
Namun sementara tim kami masih melakukan evakuasi.
Namun pada saat terjadi gempa susulan,
Mereka kembali lagi untuk.
Demikian apa di monitor ganti.
Apakah sudah ada upaya penyelamatan warga dari Basarnas, Pak?
Oke, untuk terkait dengan evakuasi dan penyelamatan masyarakat.
Kami dari Basarnas untuk sementara fokus ke korban yang sementara.
Kena longsor yang diindikasi satu orang.
Sementara proses evakuasi begitu.
Oke, bagaimana dengan kondisi bangunan di Kota Ambon?
Selain bangunan retak-retak.
Apakah ada yang rubuh akibat gempa ini?
Oke, kalau untuk rubuhnya kami belum bisa mengupdate laporan terbaru.
Cuma informasi dari potensi terkait.
Bahwa ada beberapa bangunan dan rumah yang mengalami kerusakan.
Namun untuk informasi terkait rubuhnya.
Bangunan tersebut kami belum bisa mendapatkan laporan yang sangat pilot begitu.
Kondisi warga saat ini pada umumnya seperti apa?
Pak? Nah, jadi untuk
Kondisi warga saat ini.
Mereka pada mengungsi naik ke atas ke pegunungan.
Untuk menghindari apabila terjadi tsunami.
Dan masyarakat juga sudah diarahkan untuk menjauh dari bukit-bukit atau pegunungan yang rawan longsor. Begitu.
Baik, terima kasih Kepala Basarnas Maluku Pak Muslimin.
Atas waktunya bersama CNN Indonesia.
Dan kini kami akan terhubung dengan Rudi Sopaheluwakan.
Seorang warga di Kota Ambon.
Selamat pagi dan selamat siang di sana.
Pak Rudi, bagaimana kondisi di tempat Anda berada saat ini?
Baik, terima kasih.
Guncangan gempa yang bertahan sekitar 5 hingga 7 detik di Ambon, Maluku.
Membuat rumah seorang warga di Gang Grapes RT 002 RW 03 Kelurahan Karangpanjang mengalami kerusakan.
Dinding rumah terlihat retak dan berjatuhan.
Sementara pajangan foto di dinding jatuh berhamburan ke lantai.
RT 00203 Roy Manuhutu mengatakan.
Seluruh perabotan berantakan dan pajangan foto dinding pun berjatuhan.
Sama halnya dengan warga setempat, Alfirus Malete, yang menjelaskan bahwa seluruh piring makannya hancur.
Dia mengatakan bahwa dinding kamar dan ruang kamar mandi retak.
Dan langsung roboh saat terjadi gempa bumi.
Bahkan ada rumah warga yang plafonnya runtuh.
Sejauh ini memang belum ada laporan resmi dari pemerintah daerah maupun instansi terkait.
Mengenai kerusakan yang timbul akibat gempa tersebut.
Namun demikian BMKG Ambon melaporkan bahwa gempa bumi ini tidak berpotensi tsunami.
Meskipun kedalamannya hanya sekitar 10 km.
Baik, Pak Rudi, pada saat gempa terjadi Anda sedang berada di mana dan sedang apa tadi, Pak?
Baik, saya kebetulan.
Dan sementara di rumah dan akan bersiap-siap untuk ke tempat aktivitas.
Cuman karena tiba-tiba gempa dengan kekuatan 6.
Bermagnitudo 6,8 skala Richter yang menerjang tadi pagi.
Membuat semua aktivitas menjadi batal karena hampir semua perkantoran di Kota Ambon pun diliburkan.
Jadi Pak Rudi, Anda tinggal di dalam rumah atau kemudian keluar rumah?
Saya saat gempa saya berada di dalam rumah.
Oke, apakah Anda masih merasakan gempa susulan, Pak, saat ini?
Baik, sampai saat ini di mana saya melaporkan saat ini masih terjadi gempa.
Kendati magnitudo kekuatannya tidak sebesar yang terjadi awal tadi.
Baik, Pak Rudi, rencana apa yang akan Anda lakukan hari ini?
Apakah Anda kemudian akan tinggal di rumah saja atau kembali melanjutkan aktivitas seperti biasa?
Ya, kebetulan.
Saya juga salah satu warga yang terkena dampak dari gempa bumi.
Rumah saya juga terlihat hancur.
Namun demikian untuk melakukan aktivitas masih bisa di dalam rumah.
Oke, pada saat tadi terjadi gempa, Pak, apakah Anda melihat ada petugas keamanan atau pejabat pemerintah yang membantu proses evakuasi warga?
Untuk di daerah kami ini kebetulan belum ada.
Tapi memang tadi pantauan saya di depan di mana saya tinggal.
Itu memang sudah ada arahan dari pihak kepolisian, juga dari pemerintah Kota Ambon.
Agar seluruh warga bisa diungsikan di lokasi yang sudah ditentukan.
Karena ada banyak warga yang orang tua yang mencari anaknya karena sampai saat ini tidak tahu posisinya berada di mana.
Baik, baik Pak Rudi.
Terima kasih Pak atas waktunya bersama.
CNN Indonesia.